Wilayah Bandung Raya sedang diguyur hujan, namun kawasan jalur wisata Lembang, Bandung Barat
Dipadati kendaraan yang melaju dari arah kota Bandung menuju Lembang.
Selain karena jumlah kendaraan yang meningkat, jalanan yang sempit dan berkelok menanjak.
Juga menjadi penyebab lain unsur kemacetan jalan.
Kita ke Lembang, Jawa Barat sudah ada Ninda Destiani.
Ninda, kalau di sana pantauannya apakah masih macet ini untuk sore hari di kawasan Lembang?
Ya, Audrey dan juga saudara, saat ini terkait pantauan arus lalu lintas di kawasan Jalur Lembang.
Setelah kami pantau sejak tadi pagi hingga saat ini, memang saat ini pula ini masih terpantau ramai.
Bahkan ini sempat sesekali terjadi.
Ini cukup berbeda dengan tadi pagi setelah kami lihat dan pantau.
Kalau tadi pagi ini sempat lengang, bahkan tidak ada suatu hambat apa pun.
Untuk para pengendara yang melewati jalur Lembang ini dari arah kota Bandung menuju ke Lembang.
Namun hingga menjelang siang, hingga saat ini sore, bahkan diprediksi hingga malam.
Bahwa di jalur wisata Lembang ini bahkan volume kendaraan ini justru semakin meningkat.
Hingga saat ini pun memang banyaknya kendaraan yang melalui jalur Lembang ini.
Dari arah Setiabudi menuju ke Lembang.
Begitupun juga dengan kendaraan-kendaraan, jenis kendaraan ini memang didominasi oleh
Kendaraan-kendaraan pribadi, kemudian juga kendaraan roda dua seperti motor.
Karena memang mayoritasnya juga masih kendaraan-kendaraan yang notabene masih plat lokal.
Ataupun warga Bandung maupun sekitarnya.
Namun meskipun memang ada sejumlah kendaraan seperti luar
Bandung seperti warga Jabodetabek, bahkan ada pun juga sejumlah pengendara yang dari luar Pulau Jawa.
Yang mana dari pengendara tersebut ini menuju ke arah Lembang karena memang mereka notabene.
Merupakan rombongan wisatawan yang biasanya pada momen hari libur pasca Idul Fitri ini.
Banyak juga warga Bandung maupun warga luar Bandung yang memilih untuk memadati kawasan wisata Lembang.
Banyak sekali tempat wisata yang dapat dipilih oleh para pemudik ya ataupun para wisatawan yang tertarik.
Dengan salah satu ataupun dengan berbagai tempat wisata yang ada di Lembang, begitu Audrey dan juga saudara.
Tadi pun setelah kami melihat situasi dan kondisi di kawasan Lembang ini, sebetulnya sempat dilakukan rekayasa.
Arus lalu lintas oleh polisi Satlantas Cimahi, di mana sempat diterapkan rekayasa lalu lintas berupa one way.
Kemacetan. Namun hingga saat ini belum kembali dilakukan rekayasa lalu lintas karena kondisi situasi dari arus lalu lintas jalur Lembang ini terpantau masih lancar.
Di hari ketiga Lebaran, masyarakat ini banyak yang justru menuju ke kawasan wisata di Lembang maupun juga di Puncak mengalami kemacetan dan juga kepadatan.